Kita ke Jawa Tengah terlebih dahulu.
Pengundian nomor urut Pilkada Solo sudah dilakukan.
Pasangan Gibran Rakabuming Raka Teguh Prakoso mendapatkan nomor urut 1.
Sedangkan pasangan Bagio Wahyono, Efek Suparjo mendapatkan nomor urut 2.
Kedua calon wali kota, baik Gibran maupun Bagio, mengatakan cukup gembira mendapatkan nomor urut tersebut. Tiga, dua,
Bagi Gibran, nomor satu adalah menomorsatukan masyarakat Solo, baik kesehatannya maupun kesejahteraannya.
Sementara bagi Bagio, nomor 2 adalah nomor victory atau nomor kemenangan.
Di mana ia berkeyakinan pada Pilwalkot Solo 2020, pasangan dari jalur independen ini akan menang.
Kedua pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Solo 2020 akan melakukan kampanyenya perdana pada 26 September mendatang. Warahmatullahi kedua.
Sejumlah aturan penerapan protokol kesehatan harus mereka jalani.
Sementara itu, Komisi Pemilihan Umum KPU Surabaya.
Mengundi nomor urut pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Surabaya pada 24 September 2020.
Hasilnya, paslon Eri Cahyadi Armuji mendapatkan nomor urut 1, sedangkan paslon Mahfud Arifin Mujiaman mendapatkan nomor 2.
Protokol kesehatan diterapkan secara ketat di area acara, hanya paslon penghubung paslon, KPU dan Bawaslu saja yang bisa masuk.
Sedangkan media peliput dibatasi tali agar tidak masuk ke area utama.
Sedangkan massa pendukung paslon.
Sama sekali tidak diperbolehkan masuk ke area acara.